Stunting atau kekurangan gizi kronis pada anak masih menjadi masalah kesehatan utama di Kabupaten Bandung.
Hingga 2017 lalu saja terjadi kenaikan jumlah pasien penyintas stunting sebesar 0,6%.
Sahid Fajril adalah anak semata wayang dari Fitri Susanti.
Usianya kini menginjak 3 tahun.
Ketika lahir, Fajril memiliki berat badan 2,5 kg dan tinggi badan 40 cm.
Menurut klasifikasi status gizi, berdasar pada indikator tinggi badan menurut umur standar dari Badan Kesehatan Dunia WHO.
Fajril dikategorikan sebagai penyintas stunting.
Alasannya hingga usia 3 tahun Fajril tak menunjukkan pertumbuhan yang signifikan.
Berat badannya kini hanya 8,2 kg dengan tinggi badan 78 cm.
Seharusnya di usianya kini Fajril memiliki tinggi badan di atas 90 cm.
Dan minimal memiliki berat badan 18 kg.
Hal ini terjadi karena ketika mengandung sang ibu tak mengkonsumsi asupan gizi yang cukup.
Kehamilan biasa, normal. Tapi udah lahir, saya nggak ngasih ASI sama anak saya. Kenapa Teh tidak memberi ASI eksklusif? Soalnya ASI saya kurang, tambah saya lihat suami nggak bekerja, jadi saya stres mau ngasih anak makan apa. Ya udah kan itu dikasih susu.
Tak hanya Fajril, Muhammad Anggi pun menjadi salah satu pasien stunting di Kabupaten Bandung.
Kini usianya menginjak 6 tahun, namun tinggi badan Anggi hanya 93 cm dengan berat badan hanya 16 kg.
Ketika Anggi lahir, sang ibu tak memberi ASI kepada Anggi dan menggantinya dengan susu formula.
Kini Anggi sulit untuk makan sayur dan buah.
Hal ini terjadi karena proses
Pengenalan makan pasca 6 bulan lahir tidak optimal.
Nggak ada sih, cuma nggak nafsu makan aja.
Cuma kalau ke sini-sini mah itu karena minum susu, susu itu teh nggak mau.
Jarang.
Buah-buahan ya, buah-buahan mah cuma buahnya aja.
Tapi pola makannya baik nggak ketika kehamilan? Baik deh kalau udah.
8 bulan, 9 bulan, waktu 1 bulan 6.
Enggak ya? Sering kontrol ke bidan atau ke dokter?
Ke bidan ya.
nggak ada masalah selama lamanya
Nggak ada ya, Pak.
Ketika Anggi lahir, apakah diberi ASI eksklusif?
Enggak ya. Kenapa teh alasannya?
Waktu itu teh nggak ada, udah dikasih dua-duanya sama.
Cuma ininya nggak mau, nggak kosong, nggak ada dibantu sama formula.
Kita sudah jadi.
Stunting merupakan masalah gizi kronis yang disebabkan oleh asupan gizi yang kurang dalam waktu lama, termasuk dalam proses kehamilan.
Stunting biasanya ditandai dengan pertumbuhan tinggi badan anak yang tidak normal, sehingga tinggi badan anak lebih pendek dari usianya.
Waktu hamil tidak akan kelihatan ya, kelihatan setelah lahir.
Nah, makanya di sini disarankan untuk makanan yang bergizi sesuai dengan aturan untuk ibu hamilnya.
Fe-nya, pil tambah darahnya harus selama hamil dia mendapat 90 tablet. Jadi masak sendiri.
Berdasarkan data dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung, pada 2017 terdapat 701 balita mengalami stunting di 10 desa di 8 kecamatan.
Untuk menekan angka itu, Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung melakukan berbagai upaya pencegahan stunting.
Di antaranya pemberian edukasi kepada ibu hamil.
Mengenai pemberian ASI eksklusif selama 6 bulan.
Pemahaman pemenuhan nutrisi selama 1.000 hari pertama kehidupan.
Serta pemberian makanan tambahan pada ibu hamil, tentu dengan asupan gizi yang cukup.
Kita sudah melakukan kader konselor ya dengan kurang lebih 50 kader yang telah kita lakukan dari tahun 2000.
Dengan harapan untuk dapat membantu ibu-ibu yang kesulitan dalam memberikan ASI.
Karena ada kadang keluhan, kadang-kadang ASI-nya tidak keluar, kemudian juga adanya rasa sakit ketika memberikan ASI.
Itu konselor tersebut dapat memberikan pembelajaran dan informasi bagaimana cara menyusui yang baik.
Selain itu, program minum tablet tambah darah atau FE remaja putri juga menjadi salah satu langkah mengurangi stunting di Kabupaten Bandung.
Yang merupakan ketetapan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Dengan pemberian tablet tambah darah ini kelak jika para calon ibu mengandung tidak akan mengalami kekurangan gizi.
Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek.
Teteskan Vital Ear Oil sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.